Yang pertama ada Adam Moran, seorang YouTuber asal Inggris yang sempat jadi viral karena kemampuan makan cepatnya.
Salah satu yang sering ia unggah dalam kanal Beardsmith Food miliknya adalah menghabiskan menu sarapan ala English breakfast dalam porsi jumbo.
Bayangkan, Moran bisa menghabiskan 65 porsi English breakfast berisi roti panggang, daging babi asap, sosis, telur, serta kacang panggang hanya dalam waktu 12 menit.
Biasanya mayonnaise digunakan sebagai makanan pendamping seperti spaghetti, kentang goreng, burger, atau hotdog.
Tapi dilansir oleh Lad Bible, seorang wanita asal Arizona, Amerika Serikat bernama Michelle Lesko justru menyantap mayonaise layaknya makanan utama.
Bahkan ia mampu menghabiskan 3 toples mayones dalam waktu 3 menit saja.
Ia pun berhasil memecahkan rekor makan dunia dan sudah tercatat dalam situs Guinness World Record.
Michelle juga pernah menghabiskan semangkuk pasta dalam waktu 26,69.
Detik dan hotdog 21,60 detik.
Selanjutnya ada Reina Huang, perempuan asal Amerika Serikat yang ditantang menghabiskan aneka jenis pasta.
Di antara para peserta tantangan, Raina lah yang mencuri perhatian.
Meski awalnya ia hendak menyerah karena merasa kenyang, pada akhirnya Raina berhasil menghabiskan sekitar 13 piring pasta dengan berat total mencapai 4,5 kg dalam waktu 25 menit.
keributnya juga mengkata bratanya selamanya have minutes untuk anlatasi seseorang sama dengan aneka
Satu wadah. Dalam channel YouTube pribadinya, ia mengatakan.
12 porsi nasi goreng itu mengandung kalori 9.100.
Karena makan dengan terburu-buru.
Terakhir, lagi-lagi seorang perempuan yang berhasil memecahkan rekor.
Molly Schuyler tercatat sebagai pemakan ramen terbanyak dalam waktu tercepat.
Ia berhasil memecahkan rekor makan ramen sebanyak 9 kg dalam waktu 2 menit saja.